Masa jabatan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo tinggal menghitung hari.
Pertengahan September nanti, masa jabatan Ganjar akan berakhir.
Sehingga DPRD Jawa Tengah mengusulkan beberapa nama untuk menjadi pejabat sementara Gubernur Jawa Tengah hingga Agustus 2019.
Berdasarkan kesepakatan dan permusyawaratan, semua fraksi DPRD Jawa Tengah mengusulkan tiga nama.
Yakni Hasto Wardoyo yang saat ini menjabat Kepala Badan Koordinasi Keluarga Berencana Nasional.
Tony Spontana yang menjabat Kepala Badan Diklat Kejaksaan Agung.
Dan Sumarno, Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Tengah.
Yang disampaikan teman-teman maupun dari fraksi-fraksi.
Ada tiga, satu Pak Hasto Wardoyo sebagai Kepala BKKBN.
Kemudian Pak Tony Bagus Spontana itu Kepala Diklat Kejagung.
Dan satu adalah Pak Sumarno, ini dari Sekda Provinsi Jawa Tengah, karena yang
Pengajuan usulan tiga nama tersebut direspon positif oleh Ganjar.
Ia berharap siapa pun yang menggantikannya dapat.
Berkomitmen dan mempertahankan semangat anti korupsi di lingkungan birokrasi.
Adapun jajaran kepala daerah di Kabupaten Kota Jawa Tengah seperti Wali Kota Semarang,
Hevarita Gunaryanti Rahayu, mengharapkan adanya inovasi dari pengganti Ganjar.
Untuk menjadikan kabupaten kota di Jawa Tengah semakin maju.
Kan kalau kami menurut saja gitu ya, tapi apa pun siapa pun PJ yang dilantik.
Kami siap bekerja sama dan akan meneruskan program-program Pak Ganjar.
Dan mungkin nanti ada inovasi-inovasi baru dari para calon PJ untuk menjadikan Provinsi Jawa Tengah ini.
Juga menjadi provinsi yang maju seperti sekarang ini.
Selain itu, usulan pejabat sementara Gubernur Jawa Tengah diajukan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Kini tinggal menunggu Presiden Jokowi.
Akan memilih siapa di antara tiga nama yang diajukan tersebut.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.